Kamu menanggung dosa. Ya Allah. Bu, tapi Bu. Ya Allah, Bu. Kembalikan. Kembalikan. Sudah, Bu. Kembalikan. Sudahlah, Bu, sudah, Bu. Kembalikan, kembalikan. Dengarkan Herman dulu, Bu.
Aku sudah menuruti kemauan ibu.
Tapi aku malah tertangkap, Bu.
Oh, ya Allah.
Tolong selamatkan ibuku, ya Allah.
Jauhkan dia dari malapetaka.
Jauhkan dia dari rasa sakitnya, ya Allah.
jauhkan dia dari malapetaka
lagi banyak hal lain
kalau kadang ada kalau ada
Alasan lo, biar kita kesian kan?
Kalau lu ngaku, nih penjara penuh, tau gak?
Keras, Mas.
Ya Allah, tunjukkanlah siapa yang benar dan siapa yang salah.
Agar aku tidak dalam kebimbangan.
Aku sangat tak tega melihat raut wajah itu.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Mas.
Mudah-mudahan aja kejadian ini tidak terulang sama orang lain.
Ya, saya juga mau.
Mohon maaf atas tidak kenyamanannya di masjid kami.
Maklum, nggak ada penjaganya.
Ya udah kalau gitu kita pamit ya, Mas.
Apa sih ini?
Ya lu mau ke mana?
Arah ke Jogja tuh ke situ.
Gue ada urusan dulu dan urusannya ke sana, ngerti?
urusan urusan apaan sih kak

Dua orang lelaki. Siapa?
Jangan-jangan ibu tahu mengenai keberadaan aku.
Raka, kenapa nggak sekalian semuanya aja lu bebasin?
Biar banyak penjahat di mana-mana.
Eh, emang lo tau dari mana kok dia itu jahat?
Ini namanya juga pencuri, penjahat pastinya.
Walaupun alasannya demi keselamatan orang.
Bahkan ibunya lu mau bilang jahat.
Emang lo tahu ibunya sakit, ah?
Makanya lu tuh jangan banyak ngomong terus.
Gue tuh pengen buktiin omongannya dia itu bener atau enggak.
Lagian kalau dia dosa juga dosa sama Allah, bukan sama kita.
Itu dia yang membebaskan kamu.
Eh, bukan gue yang bebasin lo ya, tapi dia nih.
Mas, terima kasih banyak, Mas. Terima kasih banyak.
Mas pasti orang yang berhati mulia, Mas.
Mudah-mudahan Allah membalas semua kebaikan.
Mas, terima kasih, Mas. Terima kasih.
Berdiri, berdiri, Mas.
Kamu jangan terlalu senang dulu.
Saya pengen kamu bisa buktiin.
Semua omongan kamu itu benar atau enggak.
Oke, kalau gitu kamu bisa antar kita ke rumah kamu.
Raka, lu mau ngapain lagi? Nggak cukup jadi orang baik.
Kalau kayak gini terus bisa ketunda nih perjalanan kita.
Dan ini adik saya, dia Dimas.
Mas, kalau mas-mas nggak percaya.
mas kalau mas mas nggak percaya
Saya, Mas. Silakan, Mas.
Jadi begitu ceritanya, Bu. Jadi Herman nipu.
Masa ketika mau mengembalikan.
Ibu sabar, Bu. Bu! Ibu! Herman! Herman! Herman! Kenapa begini, Nak? Maafkan.
Herman, Bu. Herman udah ninggalin ibu. Herman emang anak durhaka, Bu. Nggak tahu diuntung.
Enggak. Enggak ada. Kamu bukan anakku.
Durhaka anakku. Kamu anak.
Berbakti gara-gara ibu.
Lihat, Rana. Lihat, lihat wajahmu sampai lebam begini. Ya Allah, ya Allah. Bu, Era melakukan
Mah, ini steak apa-apaan sih?
Gak enak banget rasanya.
Mama tuh kalau masak yang bener dong.
Kalau mama mau ngeracunin aku bukan kayak gini caranya.
Anak kecil diem deh.
Udah, Mas, aku mau ke atas.
Bu, kami dari Majelis Taklim sudah sepakat.
Untuk menyumbangkan sejumlah uang.
Buat pengobatan ibu.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Ternyata banyak sekali keajaiban yang saya terima.
Di bulan Ramadan ini.
Terima kasih banyak.
Saya juga mengucapkan terima kasih, Mas.
Untuk mas-mas karena.
Tanpa kalian mungkin saya sekarang nggak ada di sini.
Makasih banyak.
Gue udah nganggep lu sebagai penjahat.
Kok, Mas, saya juga yang salah.
Karena saya udah nyusahin perjalanan kalian.
Kalau gitu kita berdua mau pamit.
Kita berdua mau pamit.
Hati-hati di jalan.
Gue kangen sama mama.
Tapi sekarang lu udah ngerti dong kenapa gue percaya sama si Herman.
Gue juga kangen sama mama.
Nanti kalau kita udah nyampe Jogja.
Terus kita beliin oleh-oleh yang banyak baju batik.
Terus kita ceritain semua pengalaman kita, oke?